Rata-rata aset yang dikuasai oleh 40 orang terkaya setara dengan 600 kali lipat aset orang-orang di Indonesia.
Ini berdasarkan hasil penelitian Mega Institute yang menunjukkan Material Power Index atau MP Indonesia mencapai 500.
Dilansir cnnindonesia.com, hasil MPI kali ini lebih tinggi dibandingkan negara-negara lain kecuali Filipina.
MPI merupakan rata-rata kekayaan orang terkaya di Indonesia dibagi dengan produk domestik bruto per kapita.
Total kekayaan 40 orang terkaya di Indonesia terus meningkat.
Tahun 2017 total kekayaannya mencapai 119,72 miliar dolar Amerika atau sekitar 1,6 ribu triliun rupiah.